Untuk sesi pertama ini, debat antar Cawagup, kami akan berikan kesempatan pada pasangan nomor urut 2 terlebih dahulu untuk membuka debat dengan mengajukan pertanyaan.
Baik, terima kasih.
Mas Emil, ada satu pertanyaan yang akan saya sampaikan kepada Mas Emil.
Kemarin itu saya sempat jalan-jalan juga menyapa warga Kabupaten Trenggalek.
Lalu saya melihat bahwa di dalam data BPS 2016, tingkat kemiskinan Kabupaten Trenggalek itu naik 0,17%.
Lalu kemudian 2017 tingkat pengangguran terbuka Kabupaten Trenggalek juga naik, Mas, 37%.
Dari 9.960 sampai ke angka 13.
Sementara saya tahu Mas Emil punya program yang begitu baik adalah Millennial Job Center.
Lalu bagaimana Mas, komitmen Mas Emil?
Ini pertanyaan yang sudah bisa diprediksi karena sudah banyak yang bisa dipatahkan dari pertanyaan itu.
Jadi kalau bicara soal kemiskinan coba dicek angka yang terakhir.
Malah penurunan kemiskinan kita ini hampir bisa melebihi penurunan kemiskinan di provinsi.
Jadi angkanya sekarang sudah kepala 12.
Cek di BPS saja silahkan, nggak usah teriak ya.
Nah, yang kedua soal pengangguran.
Asal Mbak tahu, ini makanya harus dicek itu ada yang namanya time series analysis.
Jadi jangan lihat secara statik.
Lihatnya time series selama moving average misalnya 3 periode atau 5 periode.
Jadi tahun 2015 itu angka pengangguran itu ada di atas 4%.
Bahwa di 2016 drop di 2%.
Angka ini ada anomali dengan angka dari BPS Provinsi.
Hasilnya dari Pak Wagub.
Yaitu bahwa kami punya tingkat pengangguran di sekitar 4 persenan.
Lalu sekarang di 2017 sudah 3,4%.
Artinya kalau kita merujuk ke situ, sebenarnya pengangguran turun.
Karena kami memang melakukan diversifikasi.
Kalau kita Boleh langsung ditanggapi? Langsung ditanggapi.
Tapi kalau saya Mas melihat bahwa dari tingkat apa namanya.
Pengangguran terbuka itu kalau dibandingkan dengan Jawa Timur.
Trenggalek itu masih tinggi, Mas.
Jadi tetap saja saya ingin bertanya.
Mas Emil, komitmennya dengan Millennial Job Center sebenarnya bisa direplikasi.
Dilakukan sebagai pilot project di Trenggalek.
Tapi ternyata kemudian Trenggalek hanya 1,25% wilayah Jawa Timur ini tidak bisa.
Kemudian Mas Emil mau membawa program ini ke Jawa Timur.
Nah, ini yang salah kaprah.
Lalu kedua, Mas.
Tolong cek angkanya dulu, Mbak.
Jadi gini Mbak Putih.
Pak Wagub ini punya datanya.
Tingkat pengangguran di Trenggalek itu justru lebih baik daripada tingkat pengangguran di Jawa Timur, Mbak.
Jadi silakan dicek.
Ayo kita cek sekarang datanya.
Jadi saya rasa datanya ini salah ngambil.
Jadi pertama gini.
Satu, starting pointnya salah.
Kedua, bahwa kita sudah menurunkan sekarang di 3.4.
3,48. Nah, sekarang kata kuncinya, kalau kita bicara mengenai pengangguran.
Memang Jawa Timur ini agregasi.
Jadi Trenggalek ini memang salah satu daerah yang kami beruntung.
Dari angka partisipasi sekolahnya masih lebih baik.
Nah, memang ada beberapa daerah yang kemudian mengalami kondisi yang lebih menantang.
Termasuk makanya secara agregat Jawa Timur itu.
Tetapi kita ngomong Millennial Job Center tadi.
Pada intinya di Trenggalek tahun 2016 terjadi gelombang Lanina yang merupakan musim basah berkeseluruhan.
Selama satu tahun setelah 2015 kering.
Tetapi kita mendapatkan.
Kita mendapatkan penghargaan.
Nasional untuk Pertumbuhan Ekonomi Inspiratif.
Karena pertumbuhan ekonomi kita bertahan bukan turun.
Itu akibat diversifikasi sektor jasa perdagangan.
Tetapi bagaimanapun seperti yang tadi saya sampaikan melalui data.
Dan juga kemudian yang tadi saya sampaikan jalan-jalan ke Trenggalek.
Ternyata kemudian saya juga temui di sana.
Mengapa kemudian Trenggalek menjadi kabupaten stunting?
Dan ada desa-desa juga. Ini satu lagi. Saya
Sementara Mas Emil yang seperti disampaikan.
Sesi pertama sudah habis.
Kita berikan aplaus terlebih dahulu.
Jangan bergerak dulu.
Kita masih ada satu sesi.
Pak dan Ibu Cawagup.
Masih ada satu sesi lagi. Silakan masih di depan. Silakan. Sekarang.
Diingatkan sekali lagi kepada para hadirin.
Malam hari ini.
Jangan mengganggu jalannya perdebatan.
Karena waktu terus berjalan.
Kesempatan nomor 2 untuk bertanya.
Sekarang giliran nomor satu bertanya.
Mbak Putih tahu nggak berapa angka persentase gizi buruk di seluruh Jawa Timur?
Angka gizi buruk di seluruh Jawa Timur.
Angka gizi buruk.
Nah, jadi gini.
Mbak Putih selalu bicara mengenai pemberian nutrisi.
Tahu nggak sebenarnya selama ini yang sudah diberikan oleh kepada para ibu hamil atau balita kurang gizi itu apa selama ini?
Dan dari mana sumber pembiayaannya selama ini?
Dan satu lagi.
Mbak Putih pernah jalan-jalan ke Trenggalek.
Datang ke satu desa.
Katanya desa gizi buruk.
Saya pengen tanya,
Bayi yang Mbak datengin itu beneran terkategori gizi buruk nggak?
Dia masuk kategori apa?
Apakah sudah sampai level kwashiorkor atau marasmus, yang mana kira-kira?
Yang pasti yang saya datangi di Trenggalek, Mas Emil,
Ini adalah kalau tidak salah ini.
Desa yang saya datangi adalah desa, kalau saya tidak salah menyebut, Desa Krayen.
Itu saya bertemu dengan ibu dan
Bayinya terkena stunting.
Artinya tumbuh kembang dari bayi itu.
Tingginya normal loh, Mbak, yang Mbak.
Saya ingin bertanya tadi sama Mas Emil.
Tapi saya melihat memang tumbuh kembang dari. Mbak, yang
Namanya bayi stunting di Desa Kayen.
Yang cantik namanya Wafik Aprilia.
Bukan yang Mbak datengin.
Mbak datengin bukan Wafik Aprilia.
Wafik Aprilia yang mengalami itu.
Tumbuh kembang bayi tersebut tidak sesuai dengan usianya yang 3 tahun.
Juga terkait dengan lingkungan yang ada di desa.
Mbak Putri udah ngecek 10 kabupaten. Saya sudah.
Udah tahu ada berapa kabupaten yang masuk program stunting? Dan di Trenggalek tidak hanya
Di tahun 2017 ini.
Dari 2018 100 desa.
dua ribu sembilan belas naik jadi satu ratus enam puluh
dua ribu sembilan belas naik menjadi tiga ratus empat puluh
Kalau Mas Emil.
Silakan Mas Emil yang menjelaskan.
Saya datang ke desa tersebut.
Kemudian saya melihat di lingkungan desa tersebut.
Tidak hanya pemberian gizi. Pertanyaannya tadi belum dijawab, kwashiorkor.
Atau marasmis masuknya? Kemudian di desa tersebut pun fasilitasi.
Mas Emil juga kan PhD-nya juga pasti mengetahui.
Bagaimana kemudian stunting itu.
Juga dipenuhi oleh bagaimana lingkungan.
Mbak Putih udah tahu berapa sertifikat
Nya tidak ada, Mas.
Sertifikat ODF yang sudah saya tanda tangani berapa untuk desa-desa?
Ada banyak sekali sertifikat ODF.
Yang sudah kita tanda tangani di
Program untuk Jawa Timur.
Tetapi kemudian di Trenggalek.
Sendiri desa tersebut.
Ini artinya Mbak Putih nggak tahu bayinya sebenarnya gizi buruk atau enggak. Untuk lingkungannya.
Ini masalahnya dia nggak tahu.
Dia datang ke bayi yang bukan gizi buruk.
Tapi masuk beritanya gizi buruk.
Kita berikan kesempatan satu-satu.
Supaya kita bisa mendengarkan.
Di mana di dalam stunting itu tumbuh kembang anak.
Itu tidak sesuai dengan. Pertanyaan saya,
10 kabupaten yang terburuk stuntingnya di Jawa Timur.
Satunya dari 10 kabupaten itu adalah Trenggalek.
Kabupaten stunting bukanlah yang stuntingnya terburuk.
24%. Artinya di Trenggalek.
Trenggalek masih lebih baik dari rata-rata Jawa Timur.
Dan memang ada di sana desa yang diprediksi sebagai desa stunting.
Jadi ini yang sebenarnya harus Mas Emil juga.
Ini contoh bahwa ada ketidakpahaman mengenai konsep dari
Saya berbicara mengenai fakta, Mas Ebert.
Rata-rata Jawa Timur berapa? Stunting dan Rata-rata Jawa Timur berapa?
Saya berbicara mengenai fakta, Mas.
Rata Jawa Timur berapa?
Mas Emil harus bisa mengakui bahwa di Trenggalek ada desa stunting. Nggak bisa jawab rata-rata Jawa Timur. Nggak bisa jawab rata-rata Jawa Timur.
Artinya Mas Emil tidak lihat, tidak langsung melihat masyarakat dan rakyatnya. Waktu habis, terima kasih. Rata-rata. Bapak dan Ibu, waktu habis.
Rata-rata Jawa Timur berapa?
Udah habis. Di sana. Rata-rata stunting.
Timur berapa, Mbak Putri? Kalau Mas Emil.
Mas Emil akan melihat.
Silakan duduk, waktunya sudah habis.
Ibu, waktunya sudah habis.